Lumpur-lumpuran kayak gini nggak masalah. Tapi benar loh.
Anak-anak ini akan memainkan permainan tradisional anak nagari ya. Kalau orang-orang
Minangkabau ini namanya Sipak Rago. Nah, sipak ini artinya sepak, rago ini bola rago.
Seperti ini. Kalau dulu Balarogo ini terbuat dari serabut kelapa dan daun kelapa yang dianyam.
Dijalin begitu menyerupai bola tapi bentuknya tidak sempurna ya, mirip seperti kotak begitu.
Tapi tetap ringan. Zaman sekarang seiring perkembangan zaman yang digunakan.
Ini berbahan kulit rotan seperti ini, beratnya sekitar 2 ons. Sudah siap main sepak
Berbeda dengan sepak takraw, sipak rago tidak menggunakan net. Pemainnya cukup melingkar.
Istilah lawan, semuanya kawan. Biasanya dimainkan oleh 5 sampai 10 orang. Permainan ini bisa dilakukan oleh
Anak-anak maupun dewasa. Tuh lihat, Nicole yang berusia 11 tahun saja tampak piawai memainkannya.
Ya. Jadi sebenarnya kalau main Sipak Rago ini susah-susah gampang ya. Niko kalau main ini.
Sebenarnya aturan mainnya gimana sih? Yang benar itu main sepak rago seperti apa? Ya, lingkaran.
Bolanya tidak boleh menyentuh tanah. Kalau menyentuh tanah diulang, permainan selesai diulang lagi begitu.
Ya. Tapi pakai kepala disundul boleh nggak? Boleh. Boleh. Kalau cara nendang gimana? Bebas? Bebas, yang mana.
Yang enak aja.
Konon, Sipakarago sudah ada sejak zaman Kerajaan Malaka pada abad ke-15 dan berkembang di Sumatera.
Barang. Awalnya permainan ini adalah untuk melatih silek atau silat karena gerakan dasarnya bertumpu.
Sipak Rago tak mengenal istilah kalah atau menang. Inti permainan ini adalah mempertahankan bola agar
Tak jatuh ke tanah. Karenanya Sipak Rago dapat melatih ketangkasan. Cukup melelahkan ya, bikin capek nih main.
Sipak Rago seperti ini karena memang selain mengadu ketangkasan, ini juga permainan mengandung.
Filosofi tersendiri nih, karena ada kekompakan, ada kekeluargaan. Karena di antara pemain ini tidak boleh egois ya.
Kalau lempar, tendang, itu juga mereka punya cara tersendiri supaya mereka tidak merasa saling bersaing satu sama lain.
Yang ditampilkan di sini adalah keindahan dan kekompakan yang pasti.
Kota Solok di Sumatera Barat dikenal sebagai wilayah agraris.
Selain beras, pinang juga menjadi salah satu komoditas di kota ini.
Bukan buah dan batang pohonnya saja yang dimanfaatkan oleh warga.
Pelepahnya dapat digunakan untuk permainan tradisional.
Kali ini, saya dan anak-anak ini akan menjajal permainan anak nagari yang lain nih.
Pakai pelepah pohon pinang.
Orang Solok menyebutnya upiah.
Sawah berlumpur paling cocok untuk bermain pacu upiah.
Nah, sudah biasa ya kalau anak-anak.
Ini kalau misalkan sudah panen sawahnya berlumpur.
Seperti ini jadi media untuk bermain ya Pak Cupiah.
Kita akan lakukan di sini.
Jadi nanti mainnya dari sini ke sana.
Ada yang duduk, ada yang narik.
Jadi ini adu ketangkasan, adu kecepatan, dan adu kekuatan.
Kita main pacu upiah.
Langsung saja yuk upiahnya diduduki.
Pegang dan tarik.
Upiah merupakan sebutan untuk lembaran pelepah pohon pinang yang sudah tua.
Meski tua, nggak gampang patah kok.
Padahal sudah ditarik begini.
Namanya juga pacu alias lomba ya.
Menariknya harus sambil berlari agar tiba di titik finish yang telah ditentukan.
Biasanya, yang duduk dan yang menarik upiah akan berganti posisi di titik finish.
Siapa cepat, dialah yang menang.
Kebayangkan capeknya?
Jadi kalau main pacu upiah ini sebenarnya susah-susah gampang ya.
Kamu suka main pacu upiah?
Kalau habis panen di sawah gitu ya.
Nah, ini yang paling enak itu kalau main pacu upiah itu yang airnya banyak atau sedikit?
Yang air banyak.
Bisa cepat dan bisa tidak berhenti-henti.
Kenapa suka main pacu upiah kayak gini?
Oh gitu, biar kuat gitu ya.
Tapi sering ikut lomba pacu upiah?
Ini sama teman-teman di sini ya.
Sedikit. Oke, semangat ya.
Oke, yuk duduk lagi yuk.
Nariknya aja udah bikin capek ya.
Coba giliran saya yang duduk.
Siap-siap ya adik-adik.
Satu, dua, tarik.
Jadi sebenarnya main pacu upiah ini memang khusus untuk anak-anak ya.
Kalau orang dewasa yang main, yang narik harus dewasa.
Tapi memang ini untuk anak-anak, biasanya anak yang main ini anak SD, anak SMP, mereka seneng banget loh.
Karena kenapa suka pacu upiah? Karena?
Mengembangkan, ikut melestarikan tradisi, budaya.
Lumpur-lumpuran kayak gini nggak masalah.
Tapi benar loh, ini menguras energi.
Tapi ini tetap riang gembira.
Yuk, lanjut yuk. Oke, tarik lagi.
Bukan sekadar permainan biasa, Pacu Upiah punya filosofi.
Permainan anak nagari yang satu ini bisa mengajarkan anak-anak bergotong royong.
Apalagi kalau ada yang jatuh dari upiah karena hilang keseimbangan.
Saking serunya, tuh lihat, warga antusias menonton dan memberi semangat.
Tak hanya laki-laki, permainan ini bisa dijajal oleh anak perempuan loh.
Sebentar, keseruan saya bermain dengan anak-anak kota Solok belum berakhir nih.
Mumpung lagi di sawah, sekalian aja yuk cari belut yang dalam bahasa Minang disebut balui.
Jadi sudah menjadi tradisi ya, kebiasaan masyarakat di Kota Solok kalau sudah musim panen padi, sawahnya berlumpur seperti ini.
Jadi mereka berburu belut.
Nah, biasanya mereka melukah, memasang perangkap, tangkap belut.
Tapi sekarang kita dengan tangan kosong.
Cakau Balui namanya.
Nanti belutnya bisa dijual, bisa dimakan.
Seru banget loh.
Yuk, cari lagi.
Wah, wah, yakin menangkap belut hanya dengan tangan kosong?
Kalau ramai-ramai begini pasti bisa.
Apalagi anak-anak nagari yang biasa berburu belut pasca panen padi di sawah ya.
Licin sudah pasti.
Setidaknya, permainan ini mengajarkan generasi muda terutama anak-anak agar tidak melupakan permainan anak nagari yang satu ini ya.
itu aja yang terjadi pada saya
Entah apa yang terjadi, tapi batuang atau bambunya memang bergerak sendiri.
4 tahun sudah, bambu sepanjang 8 meter dengan diameter sekitar 15 cm ini disimpan dalam rumah gadang.
Kali ini, bambu diturunkan untuk digunakan dalam permainan anak nagari.
Nama Hoyak Batuang. Sang datuk meminyakinya seraya berdoa. Sesekali ia mengibaskan selai serban di
Sepanjang bambu. Ritual yang sama dilakukan pada sebuah boneka kayu yang dilengkapi pakaian hitam.
Orang Solok menyebutnya urang-urang sawah. Yang dibacakan oleh Datuk itu apa? Doa-doa seperti apa?
Jadi begini, kami terima dari nenek moyang kami, dari mama turun ke mama dan dari mama turun.
Kemenakan itu merupakan hal-hal yang berupa doa-doa yang kami bacakan terhadap Batuang. Kemudian.
Doa-doa yang kami baca terhadap yang memegang batuang, minyak itu adalah minyak non alkohol.
yaitu minyak yang memang bagi kaum muslim yaitu minyak yang harum karena minyak yang non alkohol
lebih disukai oleh orang orang yang tidak mengandalkan minyak yang tidak mengandalkan minyak yang tidak
mengandalkan minyak yang tidak mengandalkan minyak yang tidak mengandalkan minyak yang tidak
Lebih disukai oleh malaikat. Sorban ini gunanya untuk mediasi.
Mediasi doa yang meminta kepada Allah yang Maha Kuasa untuk supaya jalannya permainan ini.
Alhamdulillah berkat doa kita dan berkat izin Allah lancar.
Bambu dan urang-urang sawah dibawa keluar rumah gadang. Keduanya diangkat oleh para pria.
Perempuan yang dituakan atau disebut Bundo Kanduang berkumpul untuk
Ikut mengaraknya. Musik talempong mengiringi barisan warga, mengarak bambu dan orang-orang.
Arak batuang, terus orang-orang sawah seperti ini karena mereka mau merayakan hasil panen mereka.
Dengan permainan tradisional anak nagari.
Yang mengarak banyak sekali ya, bapak-bapak.
Termasuk Bondo Kanduang atau para ibu juga ikut.
Ini dia, selain silaturahmi.
Rasa kekeluargaannya yang saya rasakan di sini.
Di kawasan Sawah Solok inilah.
Hoyak Batuang akan dipertunjukkan.
Sebelum dimainkan, sejumlah pemuda Kota Solok beraksi.
Menunjukkan kepiawaian mereka.
Dalam bersilat atau dalam bahasa Minang disebut silek.
Di Solok, silek dilakukan di sawah berlumpur.
Karenanya permainan anak nagari ini disebut silek basilumuh.
Silek Basilumuh merupakan tradisi silek tuo Pusako Lamo.
Bukan hanya gerakan menyerupai silat semata.
Seorang pesilek harus mampu menjadikan ilmu bela diri.
Sebagai sarana bersilaturahmi sekaligus berdakwah.
Kalau silek itu bicara silek, bicara adat dan sarak.
Di mana adatnya adalah pakai baju hitam-hitam.
Kemudian saraknya yaitu peci dan juga kain sarung.
Sehingga adat dan syarak itu dalam lahirnya mencari kawan.
Dan batinnya mencari Tuhan atau mendekatkan diri kepada Allah Yang Maha Kuasa.
Itu dia filosofinya, Sile. Iya. Iya.
Muhammad Zuhri adalah salah satu pemain silek yang terbilang lama.
Pemuda asal Kelurahan Tanah Garam, Lubuk Sikarah, Kota Solok berusia 20 tahun ini
Bermain silek sejak duduk di bangku.
Kelas 3 sekolah dasar.
Sudah lama sekali ya.
Nah, ini kenapa suka dengan silek?
Menurut saya kalau silat itu seperti apa ya?
Budaya yang harus kita lestarikan, Bang.
Asalnya dari Indonesia kan harusnya kita lestarikan.
Yang paling membuat berbeda dengan pencak silat di daerah lain.
Di luar Sumatera Barat, di luar kota Solok apa?
Gerakannya seperti apa kalau yang bikin beda, yang khas?
Kalau gerakan bersiap untuk menyerangnya seperti harimau, Bang.
Seperti apa? Coba.
Tibalah saatnya Hoyak Batuang dimainkan.
Masih diiringi musik talempong,
Para pemain Hoyak Batuang mulai mengangkat bambu.
Dalam bahasa Minang, hoyak berarti menggoyangkan.
Dan batuang adalah bambu.
Tapi bukan berarti bambu ini bergerak oleh tangan pemainnya loh.
Banyak yang bilang kalau permainan ini berunsur magis.
Tapi orang Solok tak mau menyebutnya demikian.
Karena Hoyak Batuang tak mengandung hal-hal yang bersifat syirik.
Makanya permainan ini dipimpin langsung oleh datuk sambil terus membacakan doa.
Bersama warga saya mengikuti ke mana Batuang bergerak.
Bisa maju, mundur, ke kiri, kanan, bahkan berputar.
Jadi tadi udah nyobain ya Hoyak Batuang.
Percaya.
Mengendalikan bahkan tidak terkendali.
Jadi kalau kata datuknya tadi,
Yang punya penyakit jantung, punya sesak nafas atau penyakit berat.
Sebaiknya tidak memainkannya.
Napas saya juga terengah-engah.
Jadi memang harus sehat, harus kuat ya.
Tadi memang nggak boleh dilepas.
Walaupun kita capek, gak boleh dilepas.
Entah apa yang terjadi.
Tapi batuang atau bambunya memang bergerak sendiri.
Hoyak Batuang bisa dimainkan oleh beberapa orang menyesuaikan ukuran bambu.
Tapi harus ganjil.
Oyak Batuang ini adalah permainan anak nagari Solok yang
Di sawah, di asal mulanya karena batu ini banyak di sawah, di sasaran ini.
Waktu panen kita meluruskan pematang itu dengan batuang.
Sehingga batuang ini berkembang menjadi permainan anak nagari.
Tiap-tiap panen kita melaksanakan Wayak Batuang ini untuk menghibur daripada masyarakat Solok.
Dan juga memberikan tahukan kepada generasi kita bahwa memang hal-hal yang gaib.
Sesuai dengan rukun iman itu adalah memang ada.
Nah, ini pemainnya juga harus yang memegang batuang atau si bambu ini juga harus ganjil ya. Iya.
Kenapa harus seperti itu, Dato?
Ya, karena pada prinsipnya.
Suka hal-hal yang ganjil.
Yang mana misalnya hari adalah ganjil.
Juga nama-nama Allah juga ganjil.
Dan untuk itu kita juga memakai hal-hal yang ganjil.
Karena kita diajarkan oleh mama kita seperti itu.
Perempuan juga bisa kok memainkan hoyak batuang.
Tapi tetap dipimpin sang datuk ya.
Bundo tadi ikut Hoyak Batuang. Gimana rasanya?
Tapi kenceng kita bisa mempertahankannya.
Berat rasanya.
Berat kalau kebersamaan.
tapi kalau untuk bersama tidak berat
Tapi kalau untuk bersama tidak berat, tapi kalau sendiri kan berat.
Seru ya Bu ya?
Oke.
Hoyak Batuang dimainkan sebagai ungkapan rasa syukur warga atas panen.
Permainan ini adalah warisan budaya warga Kota Solok turun-temurun.
Karenanya setiap dimainkan, Hoyak Batuang selalu ramai penonton.
Mereka percaya nggak ya permainan ini mengandung unsur supranatural?
Nah, ini ibu sendiri percaya nggak ada hal-hal mistis nih di permainan ini?
Kalau dilihat kan juga ada percaya ada enggak gitu lah.
Tapi menurut Ibu kenapa Batuwangi bisa begitu?
ya karena geraknya
Kena gerak.
Dari para pemainnya.
Bermain ya.
Menarik ya Bu ya?
Permainan urang-urang sawah tak kalah menarik nih.
Urang-urang sawah diangkat oleh beberapa orang.
Lincah loh gerakannya.
Sama seperti Hoyak Batuang, urang-urang sawah ini juga bergerak bukan oleh pemainnya.
Mereka berusaha mengendalikannya bahkan sambil berlari.
Dia memang gerak sendiri, gimana rasanya ngangkat orang-orang sawah?
Rasanya tuh berat.
Pasti berat karena ada yang goib yang memandu kita.
Dan itu bukan digoyang.
Kalau digoyang pun tak akan bisa bertiga.
Segitu cepatnya pergerakannya.
Jadi kita hanya ngikutin ke mana ritme dari orang sawah.
Kalau warga yakin itu isinya siapa dan apa gitu?
Masih menjadi misteri.
Permainan ini juga menjadi hiburan warga setelah panen padi.
Sama halnya dengan orang-orangan sawah yang digunakan untuk mengusir burung di sawah.
Permainan ini juga dimaknai agar saat musim tanam nanti, padi terhindar dari serangan hama.
jika tidak mereka akan terbunuh

Sebagai pesta besar, Rang Solok Baralek Gadang ini benar-benar menampilkan potensi alam Kota Solok.
mati lagi dekat
mati lagi dekat
Pukul 7 pagi, Rosita dan para ibu lainnya beramai-ramai berkumpul di Jalan Dr. Muhammad Hatta, Kota Solok.
Bersama teman-temannya, warga Kelurahan Enam Suku ini membawa baronjin.
Jadi barujin ini adalah nasi yang dibungkus dengan daun pisang, bentuknya mengepul seperti ini ya. Ini.
Maknanya walaupun kerucut tapi tidak runcing begitu.
Dan ini biasanya isinya adalah nasi.
Nah, kalau dalam tradisi orang Solok, apalagi dalam ada pernikahan, nasi barunji ini berisi lauk pauk ya biasanya.
Nah, ini artinya mengerucut seperti ini punya filosofi nih.
Kalau saat pasangan laki-laki dan perempuan sudah menikah, saat memasuki kehidupan rumah tangga, maka kehidupan mereka akan berwarna. Warna.
Sementara di ruas jalan lain, Syifa Nasabila sibuk mengenakan kostum buket bunga.
Remaja kelas 3 SMK ini pertama kalinya mengikuti pawai budaya Rang Solok Baralek Gadang, pesta rakyat tahunan di Solok.
Musik talempong mulai dimainkan.
Pertanda pawai dimulai.
Sekitar 1.300 peserta meramaikan pawai budaya ini.
Sesuai namanya, Rang Solok Baralek Gadang, yang berarti orang Solok melaksanakan pesta besar, ribuan warga tumpah ruah memadati badan jalan sepanjang hampir 1 km di kota ini.
Pawai budaya ini disambut antusias oleh warga yang menonton.
Sebagai orang Kota Solok sangat senang dan bangga menyaksikan acara Baralek Gadang.
Namanya orang Minang ya, pasti arak-arakan ya, seperti suntingnya. Pokoknya banyak lah, macam-macam lah pokoknya.
Antusias sih dan excited karena warga Kota Solok sangat antusias mengikuti pawai hari ini.
Pakaian adat sih, pakaian adat Kota Solok. Kan banyak nih ya, kada ada baju merah Kota Solok acara.
Pawai budaya kali ini bertema Alek Batonjong, sebuah prosesi adat perkawinan masyarakat Minangkabau di Kota Solok.
Karenanya, banyak kelompok peserta dari seluruh kelurahan di kota ini berbusana layaknya sedang menggelar pesta pernikahan.
Selain membawa baronjin, ada juga yang membawa carano yang berisi sirih dan pinang loh.
Bahkan ada yang berperan sebagai marapulai atau mempelai pria dan anak daro atau mempelai wanita.
ini adalah ceritanya sebuah bukit bunga bunga yang disusun kemudian diikat dengan kertas dibalut dengan kertas dan diikat dengan pita
Dan penyamun. Karena kota Solok tak hanya dihuni oleh etnis Minangkabau,
Kesenian daerah juga meramaikan pawai budaya ini.
Bunga krisan juga ada. Ini adalah ceritanya sebuah buket bunga, bunga yang disusun kemudian diikat dengan kertas, dibalut dengan kertas dan diikat.
Pita, cantik ya. Nah, ini pertama kali ikut pawai.
Seperti ini? Pertama kali. Terlibat di Rang Solok Baralek Gadang.
Lumayan jauh, masih semangat ya?
Sekitar 10.000 tangkai bunga krisan digunakan untuk membentuk ikan koi dalam satu kendaraan.
Bunganya didatangkan dari Payo, Kota Solok.
Nah, krisan mulai dibudidayakan di Kota Solok mulai tahun 2007.
Nah, sementara ikan koi ini juga menjadi simbol bahwa Kota Solok menjadi salah satu pusat pembibitan ikan hias di Sumatera Barat.
Jadi sebagai pesta besar, Rang Solok Baralek Gadang ini benar-benar menampilkan potensi alam Kota Solok.
Perhelatan Rang Solok Baralek Gadang dipusatkan di Sawah Solok.
Berbagai kesenian lokal meramaikan pesta rakyat ini.
Salah satunya tari kreasi yang menceritakan kehidupan para petani.
Mulai dari menanam padi, mengusir hama, hingga panen padi.
Sambil menikmati pertunjukan kesenian, makan baronjin pun.
Ini nih yang menjadi ciri khas orang Minangkabau kalau berpesta, makan bersama.
Rang Solok Baralek Gadang ditutup dengan ritual warga turun ke sawah.
Bakawa adalah tradisi tolak bala yang berkenaan dengan pertanian.
Ratusan warga, laki-laki dan perempuan.
Berjalan di sawah sambil membacakan doa.
Ada hama yang menghalangi, ada musuh-musuh.
Sampai ini kan kuning-kuning.
Kita memohon kepada Allah supaya bala-bala yang ada.
Artinya hama-hama yang ada ditolak oleh Allah Subhanahu wa Taala.
Kita menginginkan rakyat ini bumi sandang padi menjadi.
Apa yang Bapak bacakan nanti doa-doanya?
Adalah doa-doa zikir, salawat Nabi, dan tahlil bersama-sama.
Ini kan padi kita sudah menguning, lain apanya daunnya sekarang.
Insya Allah setelah selesai doa tolak bala, Allah suburkan kembali.
Sebagai wilayah agraris, Kota Solok memiliki sekitar 870 hektar sawah.
Ada lebih dari 2.300 petani di kota ini.
Beras menjadi komoditas utama dengan produksi rata-rata 8.000 ton per tahun.
Jadi, Baka Watulak Bala menjadi salah satu cara mereka agar padi tumbuh subur tanpa gangguan hama.
Tradisi ini biasa dilakukan sebelum musim tanam padi.
Baka Watulak Bala semakin menambah keelokan deretan budaya di Kota Solok.